Sebuah video tentang dugaan pencopotan paksa bendera merah putih di sebuah apartemen di Jakarta Selatan viral.
Pencopotan diduga dilakukan oleh pengelola apartemen tersebut.
Sementara terkait aksi tersebut, warga akan melaporkan peristiwa ini ke Polda Metro Jaya.
Inilah video yang sempat viral di media sosial.
Rekaman ini memperlihatkan seorang ibu berkerudung memegang bendera merah putih.
Perempuan yang diduga penghuni apartemen ini marah lantaran bendera yang dipasang di unitnya.
Dicopot oleh seseorang yang diduga pengelola hunian tersebut.
Lalu, ia meminta penjelasan terkait pencopotan itu kepada seseorang yang memakai pakaian safari berwarna coklat.
Video berdurasi 2 menit 47 detik ini sudah ditonton ribuan pengakses laman berbagi video YouTube.
Sementara terkait video tersebut, warga dan pengelola apartemen sudah melakukan pertemuan yang dihadiri pihak kelurahan dan kepolisian.
Rencananya, warga yang kecewa dengan pencopotan bendera akan melaporkan pihak pengelola ke Polda Metro Jaya.
Mereka kecewa karena alasan pengelola apartemen hanya soal estetika.
Ini bendera dicopot, dipaksa untuk dicopot oleh pengelola tanpa alasan.
Tapi bahasanya mereka katanya estetika, yang harusnya bendera dipasang di selasar yang di bawah.
Pasang di selasar di bawah, mereka tidak.
Menyediakan fasilitas untuk bendera tersebut.
Ini adalah suatu pelecehan terhadap negeri ini.
Pelecehan terhadap bendera kami.
Ini yang harus kami perjuangkan dan akan kami laporkan ke pihak Polda, Badan Pengelola, dan antek-anteknya yang di bawah pesuruh-pesuruhnya itu.
Pihak kepolisian belum memberikan keterangan terkait kasus ini dan menunggu warga melakukan pelaporan resmi.
Hadiansyah Bernadi, Jakarta.